Dan saatnya kita pantau bagaimana suasana kota Moskwa di Rusia dalam suasana Ramadan kali ini.
Kita akan melihatnya, sudah ada Mbak Haryati ya.
Mbak Hartati, sorry, ada Mbak Hartati atau yang sering disapa Mbak Tatoy.
Warga negara Indonesia di Moskwa.
Selamat malam waktu Rusia atau Moskwa ya di sana ya.
Seperti apa Mbak Totoy bentuk pembatasan sosial di Rusia?
Terkait pandemi virus corona ini.
Baik, jadi saat ini di Rusia sendiri sedang terjadi peningkatan jumlah kasus virus corona ya dalam 10 hari terakhir ini.
Sebanyak 11 ribuan kasus dalam satu hari.
Bahkan pada tanggal 7 Mei kemarin di Rusia sendiri memecahkan rekor untuk dalam satu hari itu terbanyak untuk kedua di dunia untuk satu hari terinfeksi virus corona pasiennya.
Dan pada hari ini saja virus corona sendiri, pasien virus corona yang terinfeksi itu sebanyak 11.012 orang.
Dan sampai hari ini Rusia menduduki angka kelima untuk pasien terinfeksi virus corona terbanyak kelima di dunia.
Dan sampai hari ini terinfeksi sebanyak 209.688 orang dan kasus yang meninggal dunia sebanyak 1.915 orang.
Ya, bentuk apa?
Pembatasan sosial di sana, Mbak Totoy?
Kalau di Indonesia kita tahu, mungkin Mbak Toti juga baca, kita memperlakukan PSBB ya.
Kalau di kota Moskow sendiri sudah diberlakukan lockdown.
Kalau di kota saya yang tempat saya study sini sudah diberlakukan lockdown sejak tanggal 30 Maret kemarin dan akan terus berlanjut sampai tanggal 31 Mei nanti.
Dan lockdownnya itu berupa kita sekarang sudah aturan berpergian di Moskow sendiri sudah sangat ketat.
Kita sendiri tidak bisa berpergian tanpa menggunakan masker dan juga sarung tangan.
Jika kita kedapatan berpergian tanpa menggunakan masker dan sarung tangan, maka kita akan didenda sebanyak 5.000 rubel atau sekitar
Dan berpergian menggunakan transportasi juga sudah sangat sulit.
Jika menggunakan kendaraan umum, maka kita harus daftar digital pass lockdown dan itu harus daftar lewat websitenya.
Dan setelah mengisi.
Formulirnya dan kita memberikan tujuan kita ke mana dan berapa lama keluar.
Dan digital pas lockdown itu akan digunakan untuk masuk ke metro.
Karena di sini kita menggunakan metro dan bus, dan saat kita memasukinya kita harus nunjukin itu.
Kodenya itu, kode perjalanan.
Mengingat bahwa ada kesulitan ketika mengakses transportasi.
Bukan kesulitan ya, tapi ribet aja gitu kan caranya untuk mengakses transportasi.
Umum. Bagaimana dengan bulan puasa ini? Sudah bersiapkah atau sudah siapkah dengan kondisi-kondisi seperti ini?
Karena kan lonjakan jumlah itu terjadi di tengah-tengah bulan puasa, Mbak.
Iya, kalau puasa di Rusia sendiri sudah semakin sulit ya.
Soalnya ini tahun kedua saya berada di Rusia.
Dan kalau di bulan Ramadan sendiri, tahun lalu itu KBRI mengadakan banyak kegiatan keagamaan.
Seperti buka puasa bersama.
Juga sholat taraweh dan juga tadarus.
Tapi untuk tahun ini semuanya ditiadakan.
Bahkan untuk sholat Idul Fitri pun ditiadakan.
Jadi agak lebih susah sih.
Tapi untuk bahan makanan sendiri, untuk bahan pokok kita yang kayak beras kan.
Di sini orang tidak, bahan pokoknya bukan nasi ya.
Kalau kita kan beras gitu.
Jadi untuk beras sendiri harganya sudah naik dan juga sudah langka.
Berarti naiknya berapa persen tuh kira-kira?
Misalnya kayak beras gitu di toko Asia.
Soalnya kalau toko Asia di sini juga jauh ya dari tempat tinggal saya.
Jadi kita pergi belanjanya di supermarket terdekat saja.
Soalnya untuk naik kendaraan saja udah ribet.
Dan kartu diskon mahasiswanya kita juga sudah di lock gitu.
Jadi sudah tidak bisa digunakan.
Harus menggunakan harga warga Rusia.
Kalau misalnya menggunakan perbandingannya.
Kalau misalnya menggunakan kartu pelajar dengan tidak berapa?
Selisihnya signifikan nggak atau mahal banget gitu nggak, Mbak?
Jauh, jauh, jauh banget harganya. Kalau.
Kalau menggunakan kartu mahasiswa itu satu bulannya 500 rubel atau 80 ribuan.
Tapi kalau menggunakan kartu biasa satu bulannya itu 2.400 atau 500 ribu.
Cukup banyak ya.
Itu udah berkali-kali lipat ya.
Mbak Tato yang berbicara mengenai bantuan, apa saja bentuk kepedulian dari Dispora?
Indonesia di sana atau KBRI untuk para WNI atau pelajar yang tengah menuntut ilmu di sana?
Kalau sampai hari ini ya, karena kasusnya udah meningkat.
Tapi dari KBRI sendiri sampai hari ini belum ada bantuan.
Kalau untuk saya ya yang kuliah di Moskow sendiri.
Belum ada bantuan dari KBRI.
Tapi saya sudah mengkonfirmasikan kepada ketua Permos di sini dan ketuanya bilang.
Bahwa sudah dipersiapkan, namun menunggu datanya lengkap dulu.
Karena banyak mahasiswa juga yang kembali ke Indonesia setelah ada pengumuman akan di lockdown kotanya.
Jadi masih menunggu data-datanya lengkap dulu.
Tapi saya sendiri berharap semoga cepatlah datanya terkumpul.
Soalnya sampai hari ini saja sudah 5 orang mahasiswa Indonesia yang terinfeksi virus corona.
Oh gitu, udah ada yang positif ya? Iya, udah.
iya sudah lima orang
Ada lima orang.
Sejauh ini bagaimana bentuk kepedulian dari KBRI dengan adanya korban dari para pelajar ini WNI?
Kabarnya sih akan dikasih vitamin dan juga masker.
Soalnya kalau kita keluar kan harus menggunakan masker.
Sekarang kalau sudah didenda.
Jadi semoga cepat ini.
Soalnya kalau dari negara lain ya, kalau teman saya dari Vietnam, dari Bangladesh, dari China.
Itu mereka sudah dapat bantuan.
Berupa masker, vitamin, juga uang tunai.
Mengingat ada 5 pelajar atau 5 WNI yang positif COVID di Rusia.
Bagaimana dengan asuransi kesehatan pelajar di sana?
Apakah mudah diakses atau seperti tadi Anda bilang soal beras itu harganya jadi berkali-kali lipat?
Bagaimana fasilitas kesehatan untuk bisa melayani teman teman WNI di sana?
Kalau yang terkena virus atau.
Yang terkena virus sendiri itu sudah diberikan bantuan oleh KBRI ya.
Soalnya KBRI menjamin keselamatan mahasiswa yang sudah terdampak COVID itu.
Tapi untuk yang kita sendiri yang belum, itu sampai hari ini belum.
Cuman ada salah satu pejabat lah di sini yang sudah memberikan bantuan kepada mahasiswa berupa sembako.
Tapi itu sendiri tidak merata ke semua mahasiswa.
Bantuannya secara personal.
Jadi tidak mungkin ratusan mahasiswa itu dibagi semua.
Kalau sesama mahasiswa di sana komunikasi terus ya?
Ada grupnya gitu mungkin ya?
Kalau komunikasi ada.
Jadi jumlah mahasiswa Indonesianya lumayan banyak.
Sekitar 20-an orang.
Tapi kita hidupnya di beda-beda dorm gitu.
Jadi saya di dom 7, ada teman saya di dom 1, di dom 3.
Dan kita sekarang tidak bisa saling mengunjungi.
Karena masing-masing dorm punya bangunan yang beda-beda.
Jadi dikunci gitu hanya untuk mahasiswa yang tinggal di situ yang bisa masuk.
Jadi untuk buka puasa bersama, untuk sahur itu sudah tidak dilakukan lagi.
Hartati, kita harapkan memang ini menjadi perhatian bersama pemerintah ya. Ini teman-teman
Atau pemerintah ini jika melihat tayangan kita pada pagi hari ini diperhatikan.
Ini ada keterangan dari mahasiswa kita yang ada di Rusia.
Ini bantuan harus segera sampai.
Karena WNI di mana pun berada tanggung jawab negara.